Tangan kiri kan udah dipegang.
Tangan kanan juga dong.
Olga, malah nyalahin anak kecil lagi.
Lo pasti korupsi kan?
Udah, lu jangan banyak alasan.
Uang belanja dari mama pasti lo tilep.
Ah, gue bilangin mama lu.
Dipecat baru tahu rasa.
Eh, Kevin jangan sembarang kalau ngomong.
Tarzan, ayo ngaku.
Di luar, Om.
Oh, Tarzan yang mindahin.
Wah, ide bagus.
Kalau Tarsan taruh makannya di luar,
Berarti kita makan sambil piknik di taman.
Yaudah, sekarang kita makan di taman ya.
Pokoknya kita bakal ngaso sambil makan di luar.
Dasar Tarzan, bocah tua kecil nakal.
Hah? Dia yang dipuji.
Padahal kan gua yang masak.
Kak Kevin tuh udah lapar.
Ya kan, Saskia?
Jangan bilang kalau ayam sama ikannya dimakan sama kamu.
Lu tuh yang rakus.
Dasar muka lu kayak kakus.
Kan dimarahin Kak Kevin.
Nah, gitu dong.
Kalau nanya jangan marah-marah.
Kasih tahu nih sekarang.
Tuh ikan sama ayamnya.

Rajiun.
chairman kita jadi igan karena orang orang no oikea
Sebentar, sebentar, sebentar.

Ayam berarti.
Itu yang dua kuburannya lagi.
Apaan?
saya benci nikah called me

Sama Om.

Emangnya Tarjan, di sini ada ular sama buaya?
Iya, Tarsan, kita kan nggak pelihara buaya sama ular.
Aduh, aduh, waduh.
Harus gue gali nih.
Wah, ikat pinggang ular gua nih.
Satu lagi apa?
Ini kan sepatu mahal dari kulit buaya.
Ini juga ikat pinggang mahal dari kulit ular.
Tapi kan dari kulit buaya.
Dari kulit ular kan?
Makanya Tarzan kubur.
Kalau sudah begini bagaimana, dok?
Apa mungkin ada kesalahan diagnosa?
Medis kami sudah membuktikan dengan sah bahwa Tarjan bukan anak kandung ibu.
Ya Allah.
dia sudah ada
tapi sekarang dia masih muda
tidak ada kesalahan
Jadi.
Kalau

Kenapa Tarjan harus kehilangan ibu dan keluarganya?
Bagaimana cara aku memberitahukan hal ini ke Tarzan?
Oh, jadi hari ini Tarzan berusaha banget supaya dia bisa sekolah lagi.
Iya, hari ini Tarzan berusaha sekali jadi anak yang baik.
Tapi gue malah marah marahin dia.
Lo kan mau yang terbaik buat Tarzan, ya kan?
Tangan kiri kan udah dipegang, tangan kanan juga dong. Biar adil.
Oh iya, gimana kalau besok kita ajak Tarzan jalan-jalan?
Lo jemput gue di kantor papa gue. Gimana?
Ya, sekaligus gue kenalin lo sama papa.
Papa. Aduh, ini terlalu terburu-buru deh ya.
Atut ah, belum siap.
Yang penting lo harus pakai baju yang rapih.
Soalnya papa gue nggak suka sama cowok yang berantakan.
Ya udah deh, kalau memang gue dipaksa, ya apa boleh buat.
Laki-laki kan harus gentle.
Apa pun akan gue lakuin buat lo, Dea.
Itu kenapa bibirnya kok monyong-monyong?
Tapi matanya ditutup dulu dong.
Gue hitung sampai 5 ya.
Hitungannya habis, baru gue cium.
Satu, dua, tiga, empat, lima.
Kak Kevin temennya ikan ya?
Begini nih, Kak.
Aduh, Tarzan udah bangun.
Jadi malu Kak Kevin.
Tarzan, ini nih gedung tempat calon mertuanya Kak Kevin.
Kak Kevin itu ada di lantai.
14 tuh. Lantai 14? Kok tinggi banget? Gimana caranya, Kak?
Aduh, Tarzan ini kebanyakan nanya.
Ya pakai lift dong, Tarsan.
Kita ini bakal naik lift ke lantai 14.
Lift itu memang sudah teknologi canggih.
Tapi kalau naik tangga ke lantai 14 nanti kita bisa gempor Tarsan.
Udah, Tarzan mah banyak nanya.
Loh, Tarzannya ke mana kok hilang?